Ya, pemerintah mengubah interval atau jarak waktu penyuntikan vaksin COVID-19.
Antara dosis pertama dengan dosis kedua menjadi 0 hingga 28 hari.
Sebelumnya interval penyuntikan vaksin adalah 0 hingga 14 hari.
Untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung melalui sambungan Zoom malam hari ini.
Ketua Tim Advokasi Pelaksanaan Vaksinasi PBID, Iris Renggani.
Selamat malam, Bu Iris.
Baik, alhamdulillah Ibu sehat ya.
Baik, langsung saja Bu, ini pertanyaan dari banyak sekali dari para penerima vaksin khususnya.
Ada pertimbangan apa sih Bu mengubah jeda vaksin pertama ke yang kedua yang tadinya 14 hari jadi 28 hari ini?
Pada awalnya penelitian memang dilakukan di keduanya, 014 dan 028 pada usia 18-59 tahun.
Nah, ternyata hasilnya tidak berbeda bermakna antara yang 14 dan 28.
Jadi diambil yang 14 karena waktu itu kita belum pakai yang lansia.
Nah, supaya cakupan cepat terjadi.
Supaya kekebalan cepat terjadi.
Itu baik sekali sebetulnya.
Tapi ternyata yang lansia itu lebih bagus pada 28 hari.
Karena lansia kan imun sistemnya lebih lambat semuanya kan.
Jadi imunisitas atau antibodi lebih baik pada 28 hari.
Hari ke-28 untuk lansia.
Nah, karena penelitiannya sudah ada sebelumnya, memang yang 14 dan 28 sudah ada.
Jadi sekarang disamakan saja.
karena nanti lebih
jadi nanti lebih bingung
Nganterin ayahnya, ibunya, atau kakek neneknya.
Kalau sekarang kan memang yang awalnya yang reguler itu nantinya yang 14-59 tahun itu regulernya memang 0,28 hari.
Memang ada dua dosis ya, dua.
Dua jangka waktu.
Nah, sekarang memang lansianya 028 ya sudah disamakan saja 028.
Jadi bukan karena apa-apa.
Memang pembentukan antibodinya 028 juga baik.
pada yang empat belas lima puluh sembilan tahun
Tahun. Nah, Bu Iris, untuk yang sebelumnya menerima vaksin dengan jarak interval 14 hari,
Apakah ada perubahan efikasi, Bu?
Tidak, tidak ada.
Karena dari penelitian yang saya katakan tadi 014 dengan 028.
Untuk yang 0, 18 sampai 59 tidak berbeda bermakna.
Jadi tidak ada masalah sebetulnya.
Tapi waktu itu ingin cepat cakupan supaya cepat terjadi.
Herd immunity cepat terjadi.
Jadi kan ada baik juga nomor 14.
Jadi baik untuk anak muda maupun lansia sebenarnya untuk antibodinya 28 hari ini dipukul rata begitu ya, Bu?
Yang untuk keseluruhan ya.
Lansia lebih bagus 028.
Kalau untuk yang 18 sampai 59 tidak ada masalah.
Bu Iris, dengan sistem ini kan juga berarti ada perubahan jadwal vaksin orang ya.
Jadi kan sebelumnya 14 hari nih, cuma 2 pekan doang.
Sekarang menjadi 28 hari satu bulan.
Ini berarti target sebelumnya pemerintah untuk memvaksinasi
Indonesia keseluruhan bisa selesai di tahun.

Ini bisakah tercapai, Bu? Saya kira.

Bertahap.

semuanya harus bertahap
Tergantung ketersediaan vaksin.
Nanti kan juga akan ada vaksin-vaksin yang lain.
Karena kita juga tidak bisa, apa namanya, kalau memang seharusnya 028 untuk lansia.
Tidak bisa kita majukan.
Nanti imunogenisitas apa namanya antibodi tidak akan terbentuk dengan baik gitu. Oke.
Tapi berarti target pemerintah dengan begitu, apakah tahun 2021 ini bisa tercapai, Bu?
Oh enggak, tidak. Kita perlu waktu lebih.
Oke, berarti bagaimana dengan apa katakanlah penelitian sebelumnya yang mengharapkan herd immunity tersebut terbentuk gitu.
Kan kalau misalnya kita divaksin, kita cuma punya katakanlah 12 bulan nih untuk membentuk antibodi tersebut atau antibodi tersebut bertahan di tubuh kita.
Dengan perpanjangan waktu tersebut, apakah herd immunity yang dicita-citakan oleh pemerintah Indonesia

ini bisa terbentuk bu
Atau ada sistem lain yang kira-kira lebih ideal untuk dijalankan?
Ya paling ideal adalah menambahkan vaksin-vaksin yang lain.
Karena yang paling bagus adalah sebetulnya kalau mau herd immunity yang sebenarnya seluruhnya sekaligus.
Tapi kan tidak mungkin, kesediaan vaksin terbatas ya.
Apalagi kita negara kita kan penduduknya banyak sekali.
Jadi tentu harus secara bertahap.
Kita harus sabar untuk hal itu.
Dan protokol kesehatan harus dijalankan.
Ini masalah yang penting sekali.
Mengenai protokol kesehatan.
Bu Iris, yang informasi yang sebelumnya kita terima kan.
Katakanlah stok vaksin yang ada di Indonesia saat ini atau mau dikirimkan ke Indonesia kan cukup banyak ya Bu.
Tapi yang saat ini baru terpakai beberapa persennya, sekitar 3 juta.
Kemudian masih ada beberapa yang harus didistribusikan gitu ke daerah-daerah.
Kalau misalnya informasi yang dari tim Satgas terima ini untuk advokasi vaksin sendiri.
Apakah memang
Distribusi tersebut sudah menyeluruh ke Indonesia?
Atau masih ada tantangan yang harus dikatakanlah dihadapi untuk vaksinasi di Indonesia ini?
Sebetulnya mereka sudah, apa namanya, institusi sudah baik ya.
Tidak baik distribusinya.
Tetapi kan memang semuanya tidak bisa dalam waktu sekaligus, dalam waktu singkat.
Ya, jadi kalau kita lihat sebenarnya sudah cukup baik.
Dalam hal sistem, dalam hal pelayanan.
Kemarin saya dengar di beberapa tempat itu.
Waktu singkat sudah melakukan banyak sekali vaksinasi.
Ya, jadi sebetulnya cukup baik.
tapi tidak bisa kita harus semuanya yang kita inginkan itu terjadi dalam satu hari tidak bisa
misalnya untuk kendala kendala kecil mungkin juga

Oke.
Tentu kendala-kendala kecil ya mungkin juga kendala-kendala dari orang-orang yang mau tidak bisa, itu kan juga bisa mengurangi. Ya, jadi udah datang, eh ternyata nggak bisa.
Karena masih ada kendala-kendala dari komorbid seperti itu misalnya.
Persiapan-persiapan dari yang ingin dilakukan penyuntikan.
Itu juga harus dipersiapkan.
Untuk lansia.
Lansia.
Oke, berarti kita harus masih mencari solusinya ya.
Pertanyaan lagi nih Bu Iris.
Mekanisme tubuh dalam menerima vaksin kan beda-beda ya Bu ya.
Kemarin ada kasus orang terkena COVID-19 setelah menerima dosis pertama vaksin.
Nah, ini berarti penjadwalan dosis keduanya seperti apa?
Apakah menunggu 3 bulan setelah sembuh seperti kondisi penyintas sebelum-sebelumnya?
Atau tidak perlu ada dosis kedua dengan adanya antibodi alami tersebut?
Kalau setelah dia dikasih vaksin yang pertama kemudian terkena.
Itu sebetulnya sudah OTG.
Kemudian dia terkena.
Nah, waktu saat terkena ini bisa ringan, sedang, atau berat.
Itu harus diobati dulu, masuk ke treatment.
Ya, sampai sembuh.
Sampai sembuh, ya artinya yang kedua mungkin tidak keburu walaupun dia 28 hari ya.
Jadi artinya tetap dilakukan penyembuhan.
Kemudian 3 bulan setelah dia sembuh baru dilakukan vaksinasi.
Tapi harus diulang artinya.
Karena udah nggak dihitung lagi.
Jadi harus ulang lagi seri.
Tapi tetap harus divaksinasi karena antibodi alamiah memang terbentuk setelah sakit itu.
Penyakit apa pun otomatis akan terbentuk antibodi secara alamiah.
Dan pada kasus COVID-19 ini antibodi akan bertahan 3 sampai 8 bulan.
Ya, dari pengungsian di luar.
Kemudian 3 bulan itu sudah mulai menurun, karena itu diambil patokan 3 bulan divaksinasi.
Supaya menambah antibodi.
Jadi saya perjelas lagi ya Bu ya.
Ketika kita terkena COVID-19 setelah menerima vaksin dosis pertama.
Itu kita harus tunggu lagi isolasi mandiri.
Kemudian 3 bulan setelahnya kita ulang kembali vaksinasi dosis pertama itu ya Bu ya?
Berarti untuk ke depannya memang mungkin edukasi seperti ini harus lebih diperjelas ya Bu.
Karena banyak sekali kejadian ya yang terkena kasus positif habis vaksin dosis pertama.
Kemudian mereka bertanya-tanya seperti apa sebenarnya sistem penjadwalan vaksin yang seharusnya dilakukan ke depannya.
Seperti itu ya Bu.
Tetap ya protokol kesehatan harus jaga walaupun sudah vaksinasi kedua kali.
Terima kasih Bu Iris Rengganis atas informasinya.
Semoga ini bisa menjadi pertimbangan dan tentunya edukasi yang lebih luas kepada masyarakat tentunya.
Bagi mereka yang mendapat prioritas vaksin di Indonesia.
Terima kasih sekali atas waktunya, Ibu Iris Rengganis.